Pemerintah berupaya mengurai kemacetan dan juga penumpukan kendaraan selama puncak arus mudik tahun 2000.
Dengan menggelar mudik gratis melalui berbagai moda transportasi.
Salah satu moda yang diminati pemudik adalah kapal laut.
Kementerian Perhubungan menggelar mudik gratis sepeda motor.
Menggunakan kapal laut yang dilepas oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Jumat 29 April 2000.
Seperti yang sudah diprediksi bahwa ada 17.000 sepeda motor yang akan digunakan pemudik selama mudik tahun ini.
Oleh sebab itu, kegiatan ini dirasa sangat bermanfaat oleh para pemudik yang akan menuju Semarang dan Surabaya via kapal laut.
Tahu dari teman-teman itu, Pak. Dari teman-teman kita ngikutin. Lewat online. Daftarnya sistem lewat online. Gratis. Gratis banget tanpa dipungut biaya. Syaratnya STNK, KTP, sama SIM itu asli semuanya dan surat-surat lengkap. Termasuk vaksin dosis ketiga.
Saya sangat merasakan banyak sekali manfaatnya.
Terima kasih juga untuk pemerintah yang menyediakan mudik gratis ini.
Sehingga saya bisa pergi dengan keluarga, bisa dengan rasa aman.
Dan tentunya biaya.
Saya juga terbantu dan juga selain itu dapat mengurangi sangat banyak rasa lelah di perjalanan.
Menurut Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
3 hari menjelang Lebaran memang selalu menjadi puncak arus mudik di beberapa moda transportasi.
Dari sisi udara, terutama di Soekarno-Hatta,
Tujuan utama mereka rata-rata ke Surabaya, Makassar, Kuala Namu, dan Bali.
Dengan 1.052 pergerakan terbanyak selama 2 tahun ini.
Tempat yang kita petakan sebagai tempat-tempat yang kemungkinan terhadap ada lonjakan.
Yaitu di Jawa Timur ya, Jawa Timur itu ada Madura, ada Selayar, ada Banjarmasin, ada Balikpapan, Samarinda, Pangkalan Bun.
Batam ya, ke Belawan.
Nah, itu sudah rasanya sih dari teman-teman yang ada di lapangan reportnya oke.
Dengan mudik gratis ini, diharapkan pemudik dapat melakukan perjalanan dengan aman dan mengurangi kemacetan.
Sehingga rasa lelah selama perjalanan dapat diminimalisir dan selamat sampai tujuan.
Raff Raff Kahfi, Andri Kurniawan, Jakarta.